Sementara itu, kandidat petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama mengingatkan tidak ada mahar politik untuk seluruh tim pemenangan.
Selain itu, tidak ada perlakuan istimewa bagi mereka yang telah menguras keringat, dana, pikiran untuk memenangkan mantan Bupati Belitung Timur itu di Pilkada Jakarta 2000.
Ya, itu yang saya katakan, sewaktu partai-partai mau mendukung saya, waktu kita masih dengan teman Ahok.
Teman-teman partai udah tahu, nunggu Ahok itu nggak ada duitnya nih.
Ya kan, itu saya juga sampaikan, kita akan menggunakan teknik kampanye yang berbeda.
Kita ingin ada partisipasi masyarakat, warga yang mau dukung, baik dari tenaga maupun uang.
Jadi ini adalah pertama kali kita lakukan.